Informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo secara tegas menginstruksikan jajarannya untuk menggunakan produk-produk dalam negeri dan tidak membeli barang-barang impor.
Kepala negara bahkan mendorong agar produk-produk lokal dapat segera masuk dalam e-katalog lokal yang diluncurkan Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
Upaya Indonesia untuk menghadapi ketidakpastian dan memulihkan ekonomi nasional terus dilakukan.
Salah satunya memacu penggunaan APBN dan APBD untuk menggunakan produk-produk lokal atau produk dalam negeri.
Presiden Jokowi mendorong peningkatan kualitas produk dalam negeri agar segera masuk e-katalog lokal sehingga mampu menggerakkan perekonomian daerah.
Presiden juga menekankan jajarannya untuk dapat merealisasikan komitmen pembelian dan juga pemanfaatan produk dalam negeri.
Yang punya e-katalog lokal baru 46 Pemda dari 514 kabupaten kota dan 34 provinsi.
Padahal untuk membangun e-katalog lokal ini syaratnya sudah nggak kayak dulu.
Dulu memang rumit, sekarang sangat simpel.
Ya, ke informasi berikutnya, kabar duka datang dari Tanah Suci.
Seorang calon haji asal Cakung, Jakarta Timur meninggal.
Usai melaksanakan salat di Masjid Nabawi Madinah.
Jemaah ini bernama Soekardi Ratmo Diharjo.
Calon haji umur 59 tahun asal Cakung, Jakarta Timur.
Dikabarkan meninggal dunia pada 18 Juli waktu setempat.
Almarhum meninggal saat melaksanakan sholat asar.
Tepatnya pada rakaat ketiga saat sujud kedua.
Almarhum Soekardi sempat diperiksa oleh dokter.
Sebelum akhirnya dibawa ke rumah sakit Arab Saudi Al Ansor Madinah.